Pelaku pencurian seekor anjing peliharaan hingga membuat anjing itu mati.
Di sebuah rumah jagal di Kota Magelang, Jawa Tengah.
Akhirnya ditangkap aparat kepolisian Resort Magelang Kota.
Pelaku berinisial TA yang sehari-hari bekerja sebagai tukang parkir.
Berhasil dibekuk polisi pada Kamis malam.
Di hadapan petugas pada Jumat malam, pelaku mengaku melumpuhkan anjing bernama Owi itu.
Dengan cara diracun.
Kemudian, Owi dijual seharga Rp375.000 di rumah jagal untuk dijadikan daging konsumsi.
TA sengaja mencuri dan menjual seekor anjing untuk keperluan berobat istrinya yang sedang sakit.
Dari hasil mencuri owi itu, TA baru mendapatkan uang Rp100.000.
Sedangkan sisanya belum dibayar oleh pemilik rumah jagal.
Dari keterangan polisi, modus pencurian seekor anjing yang dilakukan TA.
Yakni mencari sasaran secara acak.
Meracuni anjing yang dia temui dan setelah diracuni tidak sampai mati, anjing tersebut dibawa dan memperjualbelikan daging anjing tersebut.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Kini, TA masih menjalani pemeriksaan intensif di Polres Magelang Kota.
Dan terancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Seperti diberitakan sebelumnya, kejadian pencurian anjing itu berawal saat korban melaporkan rekannya.
Setelah Owi mengalami kejang-kejang dan pingsan.
Di tengah jalan usai Owi mengikuti teman korban pada Selasa malam.
Setelah korban bersama temannya mengecek lokasi, Owi pun telah raib. Ini perhatian tantenya nanti dah. Bisa ya, Tante.
Korban yang curiga kemudian menuju ke rumah jagal.
Dan menemukan anjing kesayangannya telah mati terbungkus karung.
Video penemuan bangkai anjing Owi di rumah jagal itu pun kemudian viral di media sosial.
Usai diunggah di Instagram dengan akun @jakartaanimalidnetwork.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.
Karena ini duwekku, dadi aku iki duwekku iki gitu loh.